Sekarang yang penting itu ya, kamu itu cepetan ganti baju, keringin badan ya.
Daripada kamu itu keburu sakit beneran. Nanti kamu itu...
Hmm? Kok basah?
Memang kamu nggak jauh beda sama ibu kamu.
Bahwa buah tidak jatuh jauh dari pohonnya.
Ayo kerja, jangan manja.
Makanya lain kali kalau tahu nggak bisa berenang, jangan main ke laut.

saya sudah berhenti mencari kamu
saya sudah berhenti mencari kamu
saya sudah berhenti mencari kamu
Tasya!
Tasya.
saya sudah berhenti mencari kamu
saya sudah berhenti mencari kamu

saya sudah berhenti mencari kamu

saya sudah berhenti mencari kamu

saya sudah berhenti mencari kamu
Baik-baik aja ya. Gak apa-apa, gak apa-apa.
Kamu tahu nggak siapa tadi yang nyelamatin kamu, ha?
Tahu lah, Bu.
Dia itu maling telurnya si Burik.
Pantes aja tiap pagi tuh kita nggak kebagian telur, ternyata dia yang malingin.
Tapi ibu tenang aja.
Aku udah mergokin dia, jadi dia nggak mungkin nyuri telurnya si Burik lagi.
Heh, kamu tahu nggak dia siapa?
Hotel Venus mencari audisi penyanyi bersuara merdu untuk tampil di Hotel Venus.
Ini satu kesempatan loh, Maudy.
Kesempatan lo buat dapetin Tristan.
Tapi ya, Bu.
Aku baru tahu kalau yang nyelamatin aku itu ternyata bukan maling.
Jadi gak enak deh.
Pakai nggak enak segala, udah deh.
Sekarang yang penting itu ya, kamu itu cepetan ganti baju, keringin badan ya.
Daripada kamu itu keburu sakit beneran.
Memang kamu nggak jauh beda sama ibu kamu.
Bahwa buah tidak jatuh jauh dari pohonnya.
Mami kenapa sih marah-marah Tasya?
Dan aku pengen ajak Tasya istirahat.
Dia nggak bisa terus-terusan kerja di kafe ini, Mi.
Mami seharusnya kasihan sama Tasya.
Gimana kalau Papi memperlakukan aku seperti Mami memperlakukan Tasya?
Lihat deh dia kedinginan gitu.
Kamu pasti capek kan, Tasya?
Tasya.
Maudi, makasih banyak ya.
Kamu udah baik banget mau minjemin baju kamu ke aku.
Aku tulus kok membantu kamu.
Ya, kita kan udah

Walaupun kamu bukan saudara kandung aku.
Tapi aku udah nganggap kamu sebagai saudara kandung aku.
Jadi kalau misalnya kamu perlu bantuan, aku pasti akan membantu kamu.
Jadi sekarang apa yang bisa aku bantu?
Kamu duduk aja, kamu santai aja.
Kan mood kamu lagi enak nih ya.
Gimana kalau kamu nyanyiin aku sebuah lagu?
Kan suara kamu bagus.
Saya pernah dengar suara ini, Fer.
Saya mau dia secepatnya, Fer.
Baik, baik, baik.
baik baik baik
Bu, bisa tolong dicepetin nggak, Bu, bungkus kuenya, Bu?
Soalnya kalau sampai telat, ini tuh menyangkut hidup dan mati karir Tasya, Bu.
Sabar dikit, kenapa sih Fajar?
Udah deh lo diam aja.
Bu Siti juga belum selesai nih bikin kuenya.
Kamu tahu nggak?
Jadi nanti kalau Pak Tristan itu makan kue ini, perutnya jadi kenyang.
Dia itu bakalan happy.
Bakalan tambah seneng dia waktu ngedenger Tasya nyanyi.
Kasihin sama Pak Tristan ya.
Sambil bilang terima kasih.
Senyumnya harus kayak gini.
Dari sana pergi, pergi, pergi.
Ini perasaan aku doang.
Aku bisa denger suara kamu di mana-mana loh, Sya.
Kamu tuh sebenarnya jago.
Kamu tuh berbakat jadi penyanyi, Sya.
Suara kamu tuh bagus.
Bukan cuma kamu doang.
Aku juga bisa dengar suara aku sendiri.
Aku yakin, yakin banget kalau ini tuh beneran suara aku.